Guna memastikan stok beras, Satgas Pangan Aceh melakukan sidak ke gudang Bulog Siron Aceh Besar.
Tim Satgas Pangan ingin memastikan pendistribusian bantuan pangan tahap 2 kepada masyarakat berjalan lancar.
Menurut rencana, bantuan pangan beras tahap 2 akan dibagikan di kantor pos seluruh Aceh.
Kepada 530 ribu lebih keluarga penerima.
Satu keluarga atau satu kepala keluarga nantinya akan mendapatkan 10 kg beras bantuan.
Pengecekan dan sidak ini dilakukan lintas sektor untuk menjamin kesiapan.
Dan kelancaran proses penyaluran ke seluruh wilayah Aceh.
Bulog memastikan stok beras bantuan pangan masih mencukupi hingga 4 bulan ke depan.
Penyaluran bantuan pangan dari pemerintah ini berjalan lancar, tidak ada kendala apa pun di lapangan. Karena apa artinya ini adalah bantuan daripada pemerintah pusat yang diberikan amanah penugasannya kepada Badan Pangan Nasional.
Badan Pangan Nasional menugaskan kepada Bulog dan yang melakukan transporternya adalah PT Pos.
Yang pertama adalah masyarakat kita dapat mendapatkan bantuan beras yang kualitasnya bagus.
Yang kedua adalah sekaligus bisa menekan inflasi di Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam.
Yang selama ini memang pengendalian inflasi dapat kita tekan sebagaimana yang kita inginkan.